DPP Partai Amanat Nasional telah menggelar rapat internal untuk mereposisi Taufik Kurniawan dari jabatan Wakil Ketua DPR.
PAN telah memilih satu nama untuk mengisi jabatan tersebut, tinggal menunggu pengumuman resmi disampaikan Ketua Umum Zulkifli Hasan.
DPP PAN menggelar rapat internal Rabu minggu lalu, sehari pasca mendengar Taufik Kurniawan ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Dalam kasus dugaan suap dana alokasi khusus Kabupaten Kebumen tahun 2016.
Ketua DPP PAN Yandri Susanto mengisyaratkan partainya telah bulat memilih satu nama untuk menggantikan Taufik Kurniawan sebagai Wakil Ketua DPR.
Yandri enggan menyebut nama tersebut tapi membeberkan sejumlah kriterianya.
Yakni kader tersebut menduduki posisi sebagai pimpinan komisi, pimpinan fraksi, dan pengurus teras DPP PAN.
Nama yang cocok berdasarkan kriteria tersebut adalah Mulfahri Harahap, Ketua Fraksi PAN saat ini.
Ditetapkan tersangka hari Selasa, Rabu kita rapat dan terkonfirmasi dengan Sekjen sama Ketua Umum.
Sudah sampaikan juga kepada para wartawan bahwa posisi Mas Taufik di Wakil Ketua DPR akan kita ganti dengan yang lain.
Tentu dalam pengambilan keputusan, walaupun Pak Amin tidak langsung dirapat, tapi dikonsultasikan dengan Pak Amin.
Karena beliau adalah dewan kehormatan dan pendiri partai.
Dan alhamdulillah dari nama-nama yang ada di fraksi PAN ada 47 nama.
Kita sudah sepakati satu nama.
Tidak ada tarik-menarik, tidak ada gonjang-ganjing, tidak ada blok-blokan.
Satu nama itu tinggal kita buat surat ditandai oleh Ketua Umum sama Sekjen.
Ketua umum masih di luar, nanti pulang akan kita kirim.
Tapi walaupun kita kirim sekarang, memang belum bisa diproses oleh DPR karena reses.
Undang-Undang MD3 mengatakan PAW anggota DPR atau pergantian pimpinan harus menyampaikan sumpah dan jabatan di depan sidang paripurna.
Nah, satu nama itu ya tunggu saja.
Pokoknya satu nama, ciri-cirinya itu dia pimpinan komisi, pimpinan praksi, laki-laki, anggota praksi PAN, pengurus teras PAN.
Lima syaratnya udah memenuhi semua.